Harga berbagai jenis beras di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten mengalami kenaikan sebesar Rp2.000 per kilogram dibanding awal Agustus.
Harga beras jenis premium dari Rp12.000 naik menjadi Rp14.000 per kilogram.
Beras kualitas sedang dari harga Rp10.000 naik menjadi Rp12.000 per kilogram.
Sedangkan untuk beras kualitas rendah dari sebelumnya Rp9.000 naik menjadi Rp11.000 per kilogram.
Selain itu, harga beras per karung ukuran 50 kg juga mengalami kenaikan.
Seperti harga satu karung beras premium dari Rp600.000 naik menjadi Rp700.000.
Pedagang mengatakan kenaikan terjadi sejak awal Agustus.
Pasokan yang terus menipis imbas dari gagal panen akibat musim kemarau membuat harga beras mengalami kenaikan.
Konsumen pun berharap harga beras segera turun.
Liter saya beli satu gantang.
Biasanya beli berapa?
Jadi 5 liter.
Biasanya beli 9.000.
Belinya biasanya beli yang berkualitas berapa?
Yang pulen lah.
Pengennya turun lagi, biasa lagi harganya.
Harga beras di Pasar Dukuh Kupang dan Tambakrejo, Surabaya kini sudah melampaui harga eceran tertinggi atau HET yang ditetapkan pemerintah.
Harga beras medium yang HET-nya berkisar Rp10.900 per kilogram naik menjadi Rp12.500 per kilogram.
Sedangkan harga eceran tertinggi beras premium seharga Rp13.900 per kilogram kini naik menjadi Rp14.000 per kilogram.
Untuk menekan harga beras yang kian melambung, pemerintah Kota Surabaya akan menggelar operasi pasar seminggu dua kali di setiap pasar dan kecamatan di seluruh Kota Surabaya.
Cuman pemerintah kota sudah bekerja sama dengan Bulog untuk menstabilkan harga beras tersebut.
Apa yang kita lakukan, sudah mulai hari Sabtu kemarin, kita sudah melakukan kembali operasi pasar di 5 pasar besar di Kota Surabaya.
Ada Pasar Genteng, ada Pasar Tambakrejo, ada Pasar Wonokromo, kemudian Soponyono dan Pucang.
Itu kita gelontor. Kemarin kita, Sabtu kemarin kita menggelontorkan 14 ton di 5 pasar tersebut.
Petugas Dinas Disperindag Kota Pasuruan, Jawa Timur menggelontorkan beras Bulog di sejumlah toko pantauan Bulog di pasar tradisional pada Selasa pagi.
Ada 6 toko pantauan Bulog yang diberi jatah pembelian sebanyak 50 sak beras 5 kg setiap harinya.
Pedagang membeli kepada Bulog dengan harga Rp43.000 per 5 kilogramnya dan dijual ke konsumen seharga
Rp47.000. Tetap kita berkomunikasi dengan Bulog, karena yang memiliki pasokan stok beras sampai saat ini yang ada hanya Bulog.
Dengan komitmen kita terhadap dengan Bulog kemarin, bahwa setiap pedagang akan selalu dikirim beras SPHP.
Dengan harga HET 47.000 per.
Petugas Disperindag mengimbau masyarakat tidak perlu panik atas kenaikan harga beras.
Pasalnya, stok beras di Bulog masih aman sampai Desember mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.